Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin berencana fokus pada akselerasi vaksinasi booster COVID-19 pertama.
Kepada masyarakat Indonesia sebelum melaksanakan pemberian booster kedua.
Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan pada Desember 2020.
Tingkat antibodi masyarakat Indonesia berada di angka 87,8%.
Tingkat antibodi tersebut meningkat menjadi 98,5% pada Juli 2020.
Data yang sama menunjukkan lebih dari 170 juta warga Indonesia atau sekitar 72,6% telah mendapatkan vaksin COVID kedua.
Meski begitu, hanya 24% atau sekitar 57 juta orang yang sudah mendapatkan vaksin dosis ketiga atau booster.
Vaksinasi booster kedua mulai dilakukan pada akhir Juli 2022 kepada tenaga kesehatan sebagai kelompok prioritas.
Menurut Menteri Kesehatan, efek vaksin booster pertama sudah mulai menurun dalam kurun waktu 6 bulan.
Sehingga vaksin booster kedua diperlukan untuk menguatkan kembali kekebalan tubuh.
Namun saat ini pemerintah masih akan fokus pada akselerasi vaksin ketiga atau booster pertama bagi masyarakat.
Sama Pak Presiden, karena dosis ketiganya baru 50 juta, baru sekitar 20 persenan. Jadi kita tingkatkan dulu karena yang dosis 3 itu terbukti ya teman-teman, 4.000. Jadi perlindungannya tuh bagus sekali. Sebenarnya adalah basis data ilmiah yang menunjukkan populasi masyarakat Indonesia relatif imunitasnya lebih tahan, mungkin dibandingkan dengan masyarakat-masyarakat lainnya.